Lu ceritain gituan doang susah banget sih dari tadi, kenapa?
Tapi belum selesai.
Terus dia balik.
Katanya ada yang ketinggalan.
Lo kenapa sih tumben banget telepon gue pagi-pagi?
Eh, Reva, pokoknya mulai hari ini gue pengen ngeliat wajah lo dulu.
Lihat muka gue doang.
Segitu kangennya ya sama gue.
Sampai gak sabar nunggu ntar di sekolah.
Kalau di sekolah berarti bukan lu dong wajah pertama yang gue lihat.
Pokoknya mulai hari ini gue tuh pengen ngeliat wajah lo dulu.

Ngapain sih lo? Ada-ada aja deh.
Kan ntar juga ketemuan di sekolah.
Gak sabar banget sih.
Senyum kayak gitu tuh yang bikin gue kangen tuh.
Nahan-nahan senyum tuh.
Rese banget deh.
Gue semalam mimpi buruk.
Mimpi apa emangnya?
Ya gue sih ngelihatnya.
Lo ditarik sama orang-orang.
Yang selama ini musuhin gue.
Dan di mimpi itu.
Gue dibikin gak berdaya buat nolongin lo.
Gak mungkin ada pertanda apa-apa kan?
Ya, gue juga sih nggak tahu.
Ya mudah-mudahan aja.
Yaudah deh.
Tapi yang jelas.
Gara gara mimpi itu gue jadi pengen ngeliat wajah lo di pagi hari ini.
Kan kita nggak tahu.
Musibah itu bisa datang kapan aja.
Lo harus minta pertolongan sama Tuhan.
Apaan tuh Aa?
Lu pagi-pagi udah ceramah-ceramah aja kayak Aa Gym.
Kalau gitu gue mau mandi dulu ya.
Mau siap-siap ke sekolah.
Terus lu mau apa lagi? Ya, maksud gue, ya gue mana tahu lu mau ngapain lagi. Soalnya kan lo yang minta video callan sama gue, ya gue pikir ada yang ketinggalan gitu atau apa.

Ulet pindah ke bahunya Dado. Nah, Bagas langsung jongkok ketakutan. Jadi kan dia takut sama ulet bulu. Oh, ya udah. Oi. Weh, brother. Gimana kabar lu? Lu kenapa mau
dia ngebelain bako raksasa sekarang kerjaannya